Aku akan kembali ke istana saat ini.
Dan jika suatu saat nanti.
Kau menemukan titik terang mengenai kabarnya.
Berikanlah kabar kepadaku.
Datanglah ke Pajajaran, Tabib.
Apakah kau bersedia?
Aku akan ke Pajajaran.
Memberi kabar untukmu.
Jangan lakukan itu, Nimas.
Apakah Kisanak Gusti Prabu Surawisesa?
Hamba tidak tahu.
Karena Gusti berpakaian seperti rakyat jelata.
Aku memang sedang menyamar.
Untuk mengetahui kehidupan asli rakyatku.
Tidak jauh dari pohon.
gusti prabu surawi sesa
Persis menyerupai seperti.
Ayahanda Gusti.
Hamba adalah pengagum.
Namun jika aku boleh tahu.
Di mana aku sekarang, Paman?
Gusti Prabu berada di pondok hamba ini.
Tadi hamba menemukan Gusti Prabu sedang.
Tergolek pingsan di tepi sungai.
Saat hamba hendak mengambil air di sungai.
hamba berjalan ke rumah
Kasih.
Gusti Prabu terluka parah.
Beristirahat dulu agar lukanya.
Aku
Mulut gua ini sudah tertutup.
Apa yang harus aku lakukan?
Jurus penghancur roh.
Jangan gunakan jurus itu.
Jurus itu mematikan, Nimas.
Aku harus memberi pelajaran pada perempuan.
Tidak tahu diri ini.
Mata itu adalah benar-benar mata muridku.
Aku sangat mengenalnya.
Aku sungguh menghormati guruku.
Bila dia sudah menatapku seperti itu.
Aku tidak boleh menyakiti perasaan Syekh Guru.
Apa yang salah dengan Nyimas Subanglarang?
Kenapa wataknya menjadi seperti ini?
Tampak begitu mudah tersulut amarah.
Hantarkan Gusti Ratu Subang Larang ke kamarnya.
Baik, Syekh Guru.
Gusti.
Di mana kau berada, Yudhakara?
Kita sudah menyisir seluruh tempat di sekitar sini.
Namun Yudhakara tidak juga terlihat.
Mungkin dia memang sudah pergi jauh dari sini.
Sudah tidak ada lagi yang harus kita lakukan saat ini.
Kita sudah mencari dia ke mana pun.
Tidak ada satupun tanda-tanda mengenai kabarnya.
Di mana pun kau berada saat ini.
Jagalah dirimu baik-baik.
Jangan asal bicara kau.
Aku membantu.
Hanya karena rasa kemanusiaan saja.
Tidak lebih dari itu.
Semoga Allah mempertemukan kita.
Dalam keadaan yang lebih baik.
Akan kembali ke istana Pajajaran.
Terima kasih banyak.
Karena kau sudah mau membantuku.
Jika tidak ada kau.
Aku tidak mungkin bisa bertahan.
Sampai saat ini.
Aku akan kembali ke istana saat ini.
Dan jika suatu saat nanti.
Kau menemukan titik terang mengenai kabarnya.
Berikanlah kabar kepadaku.
Datanglah ke Pajajaran, Tabib.
Apakah kau bersedia?
Aku akan ke Pajajaran.
Memberi kabar untuk.
Terima kasih banyak.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Aku merasakan firasat buruk terhadap anakku Raden Kian Santang.
Apa yang sedang terjadi dengannya?
Kalau dia akan segera pulang ke sini.
Karena dia cuma menyelesaikan sedikit urusan di sana.
Tapi kenapa sampai saat ini belum pulang juga?

Ya Allah.
Aku